Lu kenapa kagak mau tinggal sama emak?
Kagak demen tinggal sama mertua.
Lu kenapa nyuruh si Tati ngontrak lagi?
Udah punya banyak duit.
Dikasih gratis kagak mau.
Lu kagak demen banget tinggal sama emak.
Ah, kebanyakan gaya lu.
Tak kalau ketabrak gimana?
Oh, sekarang lu mau nabrak gua gitu?
Dasar bocah kagak ada terima kasihnya lu, Jak, sama gua.
Pinjem trailnya dong.
Jangan ngeledek atuh, Mas.
Bukan ngeledek, Pak.
Siapa tahu sekarang masih BMX.
Tapi kan kita nggak tahu besok.
Sepeda ontel gitu.
sampai jumpa lagi
Sok tuh.
Dari rumah Babe.
Tis, ada berita bagus.
Kata Babeh, kalau mau ngontrak di kontrakan Babeh, katanya bayarannya boleh dicicil.
Yang bener, Pak.
Iya. Kapan atuh kita pindahnya?
Ya udah atuh cepetan ngomong sama Babe.
Ini bubur buat kamu.
Lu ngapa nyuruh ani ngontrak di Haji Sodik?
Lu kan tahu kontrakan gua banyak.
Lu juga ngontrak di tempat gua.
Ngapa lu kagak suruh si Ani ngontrak di gua?
Malah tempat sodik lu suruh.
Ojak kagak nyuruh ani, Be, ngontrak tempat Haji Sodik.
Banyak alasan aja lu, Jak.
Kalau nya bos maunya begitu, lebih baik turutin saja, Bos.
Segera ke rumah Neng Ani.
Siapa tahu.
Sudah punya kontrakan yang baru apa belum?
Gua juga tahu.
Lo kan tahu gua.
Perlu saya kawal ke rumah Neng Ani?
neng ani berhenti
Bos.
Bun, main ke rumah kakak Alia yuk.
Bundanya masih ada kerjaan.
Kan Bun Bun lagi sibuk.
Telepon laki lo sekarang.
Kalau belum pulang, suruh pulang sekarang.
Tati masih di rumah emak.
Bentar lagi Tati pulang ya.
Udah di rumah, Mak.
Mak ke rumah lo sekarang.
Lo kagak usah ikut.
Tuh, kupasin kentang sama bikin adonan.
Rencananya hari ini.
Ai mau ketemu beberapa teman lama.
Ada yang bisa dibantu?
Nia ikut dong ya.
Yang jagain Bunda siapa?
kan bunda udah gede
gak usah dijagain
nanti guaakteriku gini gim acepto
Kamu mau pindah kontrakan?
Iya, kok Bang Udin tahu?
Tahu dari mana?
Rumput yang bergoyang.
Ih, apaan sih?
Dari mana, Be?
Gue mau ke rumahnya si Harun.
Mau ke rumah si Tati, Be.
Ih, makasih Bang Udin.
Aku udah dapet.
Iya, kontrakannya Pak Haji.
acuc korea oh kan
Iya, Beh.
Kagak, nawarnya kemurahan.
Yah, kasihan si Indro.
Indro tukang toprak.
Kagak ada apa-apa, Be.
Batal lagi dah dia beli TV baru buat bininya.
Yang nawar tadi kan temennya si Indro.
Kalau tadi gol, Be.
Dia bakal minta komisi sama Babe.
Buat beli TV baru buat bininya.
Oh, lain kali lo kasih tahu ya.
Kalau cari temen yang punya duit.
Terus mau beli mobil, nawarnya juga kagak murah.
Lu kenapa kagak mau tinggal sama emak?
Kagak demen tinggal sama mertua.
Lu kenapa nyuruh si Tati ngontrak lagi?
Udah punya banyak duit.
Dikasih gratis kagak mau.
Lu kagak demen banget tinggal sama emak? Hah?
Kebanyakan gaya lu.